Terbakar, yaitu daerah gudang.
Ya, setahu saya kebakaran itu kan sudah ditangani.
Dan hanya gudang saja yang terbakar.
Apa ada kejadian lain di situ?
Ada sesuatu yang saya lihat, dok.
Sebelum kebakaran itu.
Kalau saya ceritakan.
Nantinya akan membuat.
Sekali. Quite intense ya, dok. Cemasnya tuh jadi kayak bikin saya nggak bisa tidur.
Saya menjamkan mata sebentar.
Tapi akhirnya kebangun lagi.
Karena ada banyak.
Itu keep coming back, dokter.
So, ya saya jadi takut sih.
Pikiran-pikiran itu terbawa mimpi.
Yang bermain di kepala saya tuh.
Bawa mimpi dong.
Terus kemudian ada suara-suara juga.
Suara apa itu kalau boleh tahu saya?
Orang berlari, berteriak.
Semuanya muncul di kepala saya, Dok.
Pikiran itu, ketakutan, kecemasan.
semua itu terjadi karena
ketakutan kecemasan kekecemasan
yang terjadi karena
yang terjadi karena
berusaha untuk mic email
yang mengap arkas

Mungkin udah dihapus, Pak.
Kita cari kontaknya kali ya.
Nggak ada satupun kontak orang di sini, Ren.
Buntu lagi, Ren.
Tapi nanti saya yakin pasti ada titik terangnya, Pak.
Kamu di mana sih Nin?
Tapi saya gak akan nyerah, Din.
Saya pasti akan menemukan kamu.
Ini untuk ruangannya.
Bapak tunggu sebentar ya.
Namanya Pak Fajar.
Beliau ingin ketemu sama Pak Randy dan juga Pak Al.
Itu detektif yang kita tunggu, Pak.
Suruh langsung masuk aja, Pak.
Baik, Pak, biar saya panggil dulu orangnya ya.
Terus coba pejamkan matanya.
Terus ceritakan kepada saya.
Apa segalanya kekhawatiran-kekhawatiran Bu Rosa.
jangan lupa pak
Kebakaran!
jangan lupa pak
Hidup!
jangan lupa pak
jangan lupa pak
Hidup pembela!
jangan lupa pak
Saya bingung dokter mulai dari mana.
Kalau Ibu Rosa belum siap.
Sampai Ibu Rosa siap.
Di villa itu terjadi kebakaran.
Villa baru saya yang saya beli.
Untuk jadi tempat beristirahat saya nanti.
Jikalau sudah tua, untuk anak-anak juga dan cucu.
Bagian dari villa itu terbakar, yaitu daerah gudang.
Ya, setahu saya.
Kebakaran itu kan sudah ditangani.
Dan hanya gudang saja yang terbakar.
Apa ada kejadian lain di situ?
Ada sesuatu yang saya lihat, Dok.
Sebelum kebakaran itu.
Kalau saya ceritakan.
Nantinya akan membuat.
Akan membuat kacau.
Saya memutuskan untuk.
Menyimpan ini sendiri, dok.
Malah justru itu yang pada akhirnya.
Dan membuat ketakutan-ketakutan itu muncul.
Coba sekarang buka matanya.
Coba tarik nafas yang dalam.
Coba Ibu ceritakan apa.
Yang Ibu rasakan tadi.
Kecemasan apa, ketakutan apa.
Ya, suaranya itu adalah.
Suara kepanikan itu.
Minta tolong suara.
Berlari karena ada kebakaran.
Dan khawatir adalah kekhawatiran.
Saya akan kehilangan sesuatu yang sangat.
Berharga buat saya.
Yang saya menceritakannya tidak tahu.
Itu hanya bagian gudang saja dan memang.
Agak jauh dari villa utama.
Tapi ada sesuatu yang saya lihat, Dok.
Kalau boleh saya tahu?
Korban yang meninggal dalam kejadian itu, dok.
Ibu tidak tahu siapa?
Bapak udah siap?
Pak Al, Pak Randy.
Ini Pak Fajar.
Anda pasti Pak Randy yang menghubungi saya sebelumnya.
Oh ya, perkenalkan ini.
pak ali baran
Ren.
Pak Fajar, silakan duduk.
Terima kasih.
pak fajar silakan duduk
Kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Terima kasih ya.
Sama-sama, Pak. Saya permisi.
Anda pasti sudah tahu kronologisnya tentang penculikan istri saya dari.

Jadi intinya, saya ingin Anda menemukan tempat di mana istri saya diculik.
temukan orang orang yang menculik istri saya
Temukan orang-orang yang menculik istri saya.

Jujur sampai saat ini saya dan Randy tidak bisa banyak bergerak.
Karena saya sempat dapat ancaman.

Untuk tidak melaporkan masalah ini ke polisi.
Saya takut istri saya diapa-apain di sana.

Ada bukti dan petunjuk yang sempat kami temukan.
Yang pertama tempat tato.
Yang kedua, ada SIM card.
Yang tadi saya dan Randy temukan di sekitaran lokasi penculikan.
SIM cardnya sekarang sudah saya pasang di handphone ini, tapi waktu saya cek tidak ada daftar kontaknya, tidak ada panggilan-panggilan terakhir.
Iya, makanya kita merasa kalau ini sangat buntu.
Maaf Pak, boleh saya pegang handphone ini?